Gitu, terutama dari sisi duriannya. Sisi duriannya ya. Ya. Kalau di sini kan brownies, itu Ini milk crepe. Iya. Nah, ini kan kue kekinian. Kue kekinian, ya. Kue kekinian. Itu memutuskan untuk meramu lapisan layer-layer cake begini dengan durian, itu juga dilakukan baru-baru ini atau juga dari proses riset?

Menghandling dengan baik. Jadi dikirim dengan ice pack segala macam. Kebetulan warehouse-nya pun di sana. Jadi kita hanya fokus untuk menerima order dan mereka yang packing, mereka yang kirim. Tapi bagi pelanggan bagaimana ongkos kirimnya? Apakah berbeda dengan ongkos
Untuk Jabodetabek aja kita hanya dikenakan cas konsumen itu 15.000 per drop, Mas. Per drop, oke. Mau satu biji, mau satu ton, 15.000, Mas. Oh, mau berapa banyak? Oh, 15.000. Oke, baik, baik. Menarik ya. Jadi ya, jadi emang jadi kita nggak untuk harga flat rate. Aha. Jadi dan itu sangat ekonomis dibandingin harus nunggu ke Bandung. Aha. Apabila tidak bisa, bisa kirim online. Dari masa kehamilan udah ngulik cake kue gitu kan. Iya. Kenapa? Dipaksa atau memang keterpaksaan?
Tidak hanya berperan sebagai istri dan ibu, Mega Agna Anissa juga menjadi sosok yang mampu menelurkan inovasi resep bagi belah duren.
Mega yang merupakan lulusan dari Teknik Elektro Institut Teknologi Bandung ini sebenarnya tidak menempuh kursus di bidang kuliner sebelumnya.
Dari masa kehamilan udah ngulik cake, kue gitu ya.
Kenapa? Dipaksa atau memang keterpaksaan?
Keterpaksaan biar suaminya deket.
Maksudnya biar nggak usah kerja.
Modusnya gitu ya.
Bonusnya gitu, biar ikut bantuin.
Tapi waktu itu kan yang dikembangkan pertama kali pancake. Itu udah mulai involve buat membuat. Pancake.
Ya, jadi awalnya kita kan pancake ngambil dari ada satu produsen ya.
Terus kemudian seiring berjalannya waktu ternyata si pancake ini banyak peminatnya.
Biasalah, emak-emak kan pengen iseng nih, pengen nyari ini gimana sih caranya.
Biar rasanya sama.
Iya, biar rasanya sama. Terus kayaknya lagi happening banget waktu itu. Terus akhirnya googling lah, YouTube lah, apalah segala macam.
Terus akhirnya coba bikin.
Ini gue bikin, ternyata.
Bisa, ternyata bisa. Dari saat itu akhirnya coba-coba bikin yang lain juga.
Oke. Tapi akhirnya kan sekarang ada berapa? 16
Varian gitu ya. 16 varian, hampir 16. 16 varian. Yang paling favorit dari
Di tangan Mega, kini varian yang dimiliki Belah Duren terus bertambah.
Dari 4 varian pada 2013, kini 16 varian menu durian dapat menjadi pilihan pelanggan.
Mulai dari brownies yang coklatnya pas dan duriannya legit, hingga varian kekinian milk crepe durian.
Tapi kan tadi sempat disebut bahwa ini ada menggunakan sejumlah bahan dari luar gitu kan.
Tapi selama menggunakan bahan dari luar begitu, apakah ada kendala?
Mungkin red line kan sering dengar juga sekarang mungkin di bea cukai lagi susah.
Nah itu gimana buat ibaratnya mengantisipasi hal kayak gitu?
Mostly sih sebagian bahan yang kita pakai.
Maksudnya barang bahan-bahan yang emang juga dipakai sama banyak industri pastry gitu.
Jadi sejauh ini sih enggak. Aman ya? Alhamdulillahnya aman.
Dan kita juga ada batas minimal buat stok gitu.
Jadi ketika stok itu satu misalnya untuk 2 minggu sebelum habis, kita harus cari juga gitu.
Selain mengembangkan varian menu kekinian, Mega juga mencoba berinovasi.
Menghasilkan varian yang tidak terlepas dari kebiasaan masyarakat Indonesia di hari-hari besar.
Yaitu nastar durian.
Apa ya, nastar tuh kan everlasting cookies ya maksudnya.
Indonesia nastar gitu.
Akhirnya, aduh, ini kan padahal karakteristik si buah nanas itu sama dengan durian.
Akhirnya cobalah waktu itu bikin.
Eh, ternyata jadi.
Eh, ternyata suka pasar.
Tahun tahun berapa itu pertama dicoba?
Itu 2013 atau 2014 ya.
Maksudnya itu lama banget riset.
Nastar itu 2 tahun.
Oh, untuk riset aja 2 2 tahun.
Riset 2 tahun, Master.
Maksudnya kok lama banget.
Iya, karena emang gimana caranya si nastar ini dia.
Ya tricky sih itu maksudnya.
Tapi saya nggak mau pakai banyak pengawet gitu.
Jadi kita pengen bikin produk yang orang bisa nikmatin tapi nggak sehat juga gitu, kayak gitu.
Dan nastar sekarang permintaannya kayak gimana tuh, Teh?
Nastar akhir tahun ini meningkat karena mungkin orang-orang juga banyak yang buat gift lah.
Buat mungkin perayaan Natal atau segala macam kayak gitu.
Dan itu cukup bagus ya Berarti. Cukup.
Bagus banget ya, dan banyak yang.
Ada yang sampai kirim ke Aceh juga.
Dia pernah nyoba satu toples.
Gimana caranya ngirim ke Aceh dua lusin?
Akhirnya ya akhirnya bisa juga waktu itu pakai kargo.
Berarti ya, maksudnya alhamdulillahnya berarti cocok gitu ya.
Maksudnya mereka suka dan itu sih yang bikin jadi.
Puas banget gitu.
dan responnya bagus juga
Ribuan pesanan yang datang tiap bulan juga membuat Mega tetap tekun dan teliti dalam memastikan kualitas rasa.
Baginya, hal tersebut sangat penting karena mempengaruhi loyalitas konsumen terhadap brand.
Sudah berjalan usahanya lebih dari 3 tahun ya, Betul.
Tahunan gitu.
Perkara terbesarnya untuk udah ada di level ini.
Apakah ada pengen naik lagi mungkin ke depannya?
Produksi lebih besar lagi.
Ya, tentunya itu.
Terus gimana caranya kita menjadi brand durian nomor satu lah di
Market leader di Indonesia ya.
Syukur-syukur di Asia.
Saat ini Belah Duren mempekerjakan
Karyawan dan.
Untuk memudahkan proses quality control.
Mega mempercayakan pada salah satu supervisornya.
Yang pertama, tingkat kematangan si produknya.
Dari bentuk produknya.
Terus yang paling penting sih si rasa si duriannya.
Karena itu yang paling penting dari produk kita.
Durian harus benar-benar manis dan bebas dari biji-bijinya.

Untuk memulai itu dibutuhkan.
Yang dibutuhkan adalah keberanian.
Tapi ketika sudah mulai levelnya adalah sudah jalan dan mengembangkan.
Itu butuhnya keilmuan.
Nah, sarannya adalah ketika memulai itu.
Mulailah dari sesuatu yang paling kita kuasai dan senangi.
Sebuah bisnis jika ingin bertahan memang tidak dapat terlepas dari kemampuan memahami pelanggan.
Tidak hanya sebatas paham, namun juga memiliki keterikatan secara emosional.
Mengadaptasi perkembangan zaman dengan menggunakan teknologi juga sudah dilakukan oleh Belah Duren.
Selain dapat dipesan melalui website, kini para pecinta durian juga bisa memesan melalui aplikasi.
Jadi intinya itu yang jadi kritikal buat kita adalah pelanggan sih sebenarnya.
Jadi di tahun keberapa kita menyadari bahwa pelanggan itu menjadi penting.
Sempat kejadian itu adalah seperti ini.
Jadi kita grand launching tempat baru.
Lalu waktu itu kita nggak punya database sama sekali.
Tapi ternyata sebelum adanya transaksi online itu kita cek.
Waktu itu sempat kita kurir nganterin sendiri kan, kurir sendiri.
Halo Mbak, udah pernah nyobain produk Chewy Sus belum?
Lalu jawabannya mengejutkan. Chewy Sus, produk apa itu, Min?
Padahal dia udah cukup loyal tapi masih belum tahu ya.
Artinya tuh informasi kita nggak sampai ke customer baru.
Sementara kita ngiklan ke paid promote ke akun A di Instagram, di Twitter segala macam.
Tapi ternyata itu hanya ke market yang baru gitu, pelanggan baru.
Bukan pelanggan-pelanggan yang loyal terhadap kita.
Dari situ saya menyadari database pelanggan itu menjadi sangat penting buat kita.
Terus setelah menyadari hal tersebut, gimana supaya semakin menggenerate lagi database pelanggan?
Supaya lebih engage lagi dan mereka mungkin bisa dikatakan lebih loyal lagi dengan belah durian.
Jadi tadi kaitannya dengan pelanggan ya.
Jadi emang fokusnya adalah bagaimana tidak hanya secara kuantitas tapi juga kualitas pelanggan.
Yang paling pertama adalah pastinya mesti kita punya catatan pelanggannya.
Jadi emang setiap transaksi baik itu offline terlebih online.
Online udah pasti dapat transaksi datanya.
Transaksi online itu selalu kita minta database-nya.
Halo Kak, sudah pernah ke Belah Durian sebelumnya?
Sudah isi datanya, Karian, nama, email. Begitu.
Nomor telepon boleh diminta biar nanti kita infokan produk terbarunya.
SOP-nya biasanya seperti itu.
Jadi ketahuan riwayat Mas Rian misalkan transaksi dalam tahun ini, bulan ini, hari apa, belanjanya apa aja. Iya.
Ketahuan, sehingga nanti pendekatannya akan berbeda.
Terus pun juga ketika kita punya data pelanggan itu, kita engage, kita coba untuk menggunakan channel-channel komunikasi yang ada.
Misalkan email marketing, WA, atau nggak misalkan apa gitu. Semuanya kita kerahkan sih sebenarnya.
Strategi marketing untuk memetakan karakter pelanggan juga dilakukan dengan memanfaatkan Facebook dan Instagram.
Sejumlah pelanggan pun datang karena media sosial ini.
Taunya sih dari IG ya, tertarik buat mencoba, soalnya senang durian.
Kurang lebih, biaya marketing per bulan yang digelontorkan mencapai 24 juta rupiah untuk beriklan dari Facebook dan juga memanfaatkan akun promosi berbayar di Instagram.
Ya, ini gimana sih Teh tantangannya untuk menciptakan foto-foto itu?
Taste-nya itu kayak gimana sih yang mungkin bisa dikatakan yang likes-nya terbanyak lah, yang bisa

Ke konversi begitu pembelian.
Jadi gimana caranya kita bikin produknya itu kelihatan tempting.
Misalnya kalau kayak buat chili sus tadi itu flaknya meleleh-leleh ke luar gitu yang terus apa namanya?
Benar-benar yang di fotonya zoom banget.
Jadi orang-orang Oh.
Tempting, pokoknya gimana caranya bikin foto itu orang langsung closing aja.

jadi itu kelihatan banget sih kalau misalnya kita upload di instagram
kalau misalnya kita upload di instagram
kalau misalnya kita upload di instastory ya
kalau misalnya kita upload di instastory ya
pas sekarang kan ada ig story
Kalau misalnya lagi produksi, saya suka iseng-iseng aja.
Ada proses filling, ada proses ketika dia keluar dari oven.
Kadang di videoin terus segala macam.
Itu ngaruh banget.
Maksudnya ke penjualan di toko.
Kadang kalau lagi nguploadnya tentang Ciwi ya.
Dari awal sampai akhir proses pembuatannya.
Ternyata hari itu emang yang best sellernya ciwi gitu. Oh.
Selain menghadirkan produk terbaik, Belah Durian juga tidak lupa memberikan sentuhan pelayanan terbaik bagi para pelanggan.
Hal ini dipercayakan kepada Dinda selaku penanggung jawab dari akun media sosial Belah Duren.
Dinda sendiri sudah hampir 3 tahun bergabung bersama Belah Duren.
Kalau komplain sih biasanya cuma kedatangan si paketnya.
Kedatangan si produknya.
Biasanya kita memang nggak menjanjikan bakalan datang jam berapanya.
Gitu kan, traffic nggak ada yang tahu.
Cuma ya customer beda-beda.
Jadi kita paling bilangnya ke mereka ditunggu aja.
Kalau misalkan memang lebih dari jam 5, boleh info ke kita lagi.
Nanti biar kita push si ekspedisinya.
Dukungan keluarga juga menjadi pendorong bagi kesuksesan Prawira dan Mega.
Di tengah proses jatuh bangun usaha yang mereka rintis kala itu.
Dulu saya sempat ketar-ketir.
Ya, berikut kerja di Jakarta, resign.
Sebentar-sebentar resign lagi, resign lagi.
Tapi saya perhatikan juga memang kalau berangkat Senin subuh, Senin dini hari, ya kasihan juga gitu ya.
Mana sempat waktu itu ya tabrakan atau apa gitu ya.
Ya pantas juga lah mungkin nih apa.
Memang mau usaha sendiri.
Dan yang paling mengkhawatirkan saya waktu itu, saya sampai-sampai sempat tanya dulu.
Seniornya alumnus ITB juga.
Ini gimana nih Prawira nih, oh, mau kayaknya sih mau tetap kekeh di kuliner aja.
Nah, terus dia bilang, "Om, tenang aja Om.
Kayaknya sih dia benar-benar serius.
Kayaknya itu gimana ya gitu, udah.
Udah tekadnya di situ gitu.
Alhamdulillah yang saya perhatikan sekarang, saya ikut senang melihat.
Ya, sepertinya Prawira bisa, saya optimis bisa berhasil ya.
Belajar dari pengalaman, belajar dari banyak orang juga.
Intinya sih kalau untuk memulai itu yang dibutuhkan adalah keberanian.
Tapi ketika sudah mulai levelnya adalah sudah jalan dan mengembangkan, itu butuhnya keilmuan.
Nah, sarannya adalah ketika
Memulai itu, mulailah dari sesuatu yang paling kita kuasai dan senangi.
Terus fokus ke yang kalau mau bikin lompatan, lompatannya jangan langsung lompatan besar.
Apalagi itu bidang yang baru.
Lebih baik lompatan-lompatan kecil dan mulai dari cash flow harian contohnya, dan fokus.
Dan ketika sudah mulai berkembang, semakin fokus, semakin banyak belajar.
Makin banyak belajar.
Dari Teh Mega sebagai womanpreneur, apa nih tipsnya?
Tipsnya yang pastinya punya manajemen waktu yang baik ya.
Maksudnya bisa sebagai mompreneur ya, maksudnya sebagai ibu rumah tangga juga, sebagai pengusaha juga.
Maksudnya bisa mengkondisikan di mana rumah tangga bisa urusannya selesai dan begitu pun juga dengan bisnisnya gitu.
Ya, manajemen waktu yang baik lah.
Dan bisa mengkomunikasikan dengan keluarga.
Kan jam kerjanya mungkin abstrak ya kalau misalnya untuk pengusaha.
Apalagi suami istri gitu.
Jadi kan kerjaannya bisa dibawa ke rumah gitu.
Jadi paling manajemen waktu dan bisa komunikasi dengan anggota keluarga. Gitu.
Sebenarnya sih yang jelas bahwa sukses itu berpola, gagal berpola.
Jadi kita belajar ke orang-orang yang memang polanya sudah sukses sebenarnya gitu.
Dan bagi kita ternyata.
Pihak-pihak yang sangat penting seperti SDM, internal kita, terlebih lagi pelanggan, itu adalah hal yang harus selalu kita dengarkan gitu.
Sehingga karena emang dengan mereka adalah partner kita.
Sehingga jadi inputan segala macam untuk membangun yang konstruktif akan kita terus bangun gitu. Oke.
Jadi jangan ngelihat sesuatu yang lagi happening, eh pengen bikin itu ah, kayak gitu.
Jadi tetap fokus di situ gitu.
Jadi karena emang kita nggak tahu sampai di titik mana produk yang kita bikin atau brand kita akan meledak gitu.
Jadi tetap fokus aja gitu.
jangan lupa like subscribe subscribe